Sementara itu Ketua Umum P3 Romahur Muzi menyatakan dirinya dijebak dalam kasus dugaan suap seleksi jabatan di lingkungan Kementerian Agama.
Pernyataan tersebut ia sampaikan ketika keluar dari gedung KPK Sabtu siang sekitar pukul 11.47 menit waktu Indonesia Barat.